Aku akan coba untuk percaya.
Aku mau siap-siap wudhu. Sayang.
Aku gak akan pernah.
Aku cinta mati sama kamu.
Aku janji aku akan setia.
Jadi aku mohon sama kamu.
Tolong buang keraguan di hati kamu.
Buat aku.
Percaya sama aku.
Semua ini masih ada hubungannya.
Dengan kekecewaanku di masa lalu.
Aku akan coba untuk percaya.
Aku mau siap-siap wudhu.
Akhirnya masalah ini selesai.
Nino udah percaya.

aku mau siap siap wudhu
saya pengen polem
dan bukan mencari
ini bara bukeran
tunggu admirasi welo yaa
Nanti gue tagih bayarannya ke lo.
Gue gak mau.
Gue gak mau.
Lo tau gak sih, gue tuh senang banget bisa makan berduaan sama lo di sini.
Mudah-mudahan kita nular ya.
Keluar apa maksudnya?
Biar sama kayak Al sama Andin.
Ku.
Jadi kamu pengen nular, iya?
Jadi kamu pengen kamu itu tukang bohong kayak Al?
Terus kamu kecelakaan, gitu?
Kok agak horor ya?
Orang tuh kalau mikir itu jangan yang negatif, yang positif itu kan enak.
Maksud gue kan baik, jadi gini.
Siapa tahu kita bisa nikah seperti mereka.
Jadi pasangan yang bahagia.
Keluarga yang bahagia.
Lo gak pengen ya?
Kalau begitu gue cabut dulu deh.
Gue mau jenguk Al dulu.
Gue sekalian memastikan Andin udah tau belum mengenai hasil tes DNA Reina.
Ini Angga mau ngapain sih?
Mau pergi kok pakai deket-deket segala?
Lo kalau makan kenapa sih belepotan kayak gini?
Gue duluan ya.
Bikin deg-degan aja deh.
Kenapa operasinya belum selesai juga?
Mama udah tenang, Ma.
Untuk saat ini yang kita bisa lakukan cuma doa.
Karena cuma doa doang yang bisa memeluk Mas Al di dalam sana.
Mama selalu doain Al.
Bu Rosa.
Cuma doa yang bisa menyelamatkan Al sekarang.
Kita doakan semoga semuanya lancar-lancar aja di sana ya.
Amin, Pak Surya, amin.
Selamat malam semuanya.
Turut prihatin atas kecelakaan yang menimpa Al, Tante.
Saya sangat khawatir, makanya saya ke sini.
Lo harus sabar ya, lo harus kuat.
Gue yakin lo pasti bisa ngelewatin ini semua.
Dan selama ini Al selalu menjadi penyangga buat lo.
Ketika Al lagi sakit.
Lo selalu ada di samping dia.
Karena gue yakin insya Allah.
Lo selalu ada di samping Al.
Dia pasti bisa pulih.

itu vicu yang memungkinkan aku
Dibongkar. Tapi untuk
Jadi makam anak.
Saya rusak karena dibongkar.
Jadi Mas ikut terlibat dalam pembongkaran itu?
Saya cuma melaksanakan perintah untuk membongkar makam tersebut.
Perintah dari siapa?
Angga pasti tahu soal tes DNA itu.
Bisa kita bicara berdua.
Sarah, saya permisi dulu ya.
Andin, Pak Surya.
Kok mama mau bicara berdua sama Angga?
Jadi gimana hasil tes DNA itu?
Angga, kamu gak usah kaget.
Al sudah cerita semuanya ke tante.
Kalau ada kemungkinan.
Itu anak Roy dengan salah satu mantan pacarnya dulu.
Itu artinya Al gak bilang ke Tante Rosa kalau Andin adalah ibu kandungnya Reina.
Kamu tahu hasil tes DNA-nya?
Apa benar Rena itu anaknya Roy?
Jadi gini Tante, mengenai hasil tes DNA itu saya belum tahu sama sekali sampai sekarang.
Tapi informasi yang saya dapat dari lab, tes DNA itu hasilnya udah dikirim ke alamat emailnya Al.